Dua kelompok remaja di Maros, Sulawesi Selatan terlibat tawuran yang mengakibatkan satu orang tewas dan dua orang lainnya luka-luka.
Polisi yang bertindak cepat langsung mengamankan para tersangka dan telah menetapkan 7 orang sebagai tersangka dan satu orang di antaranya sebagai tersangka pembunuhan.
Ironisnya, baik korban maupun pelaku didominasi oleh anak di bawah umur.
Menurut polisi, aksi ini terjadi karena rebutan pacar.